Di tengah kelangkaan stok yang mengakibatkan terjadinya lonjakan harga,
Pedagang beras nakal di Serang, Banten melakukan penyimpangan distribusi.
Modusnya adalah mengemas ulang beras impor premium asal Vietnam dan Thailand milik Bulog menjadi berbagai merek.
Penyimpangan pemanfaatan beras operasi pasar ini diungkap Polda Banten kepada publik Jumat 10 Februari.
Temuan berawal dari inspeksi yang dilakukan di Pasar Induk Beras Cipinang, Jakarta Timur.
Dan ditindaklanjuti oleh Satgas Pangan.
Polda Banten menangkap beberapa tersangka di sejumlah lokasi dengan barang bukti beras yang diduga diselewengkan tersebut.
Jika terbukti bersalah, para tersangka akan dijerat pasal 62 ayat 1 Undang-Undang Perlindungan Konsumen.
Ancaman pidananya paling lama 5 tahun atau denda paling banyak 2 miliar rupiah.
Dari 7 tersangka ini ada 5 tempat, mulai dari Lebak, kemudian Cilegon, Serang Kabupaten.
Kemudian Serang Kota, dan terakhir dilaksanakan di Pandeglang.
Adapun barang bukti yang berhasil disita yaitu 350 ton beras Bulog yang sudah direpacking maupun yang belum.
Kemudian 5 timbangan digital, kemudian 6 mesin jahit, kemudian 8.000 karung bekas beras Bulog.
Kemudian 10.000 karung beras premium berbagai merek, bundel atau bendel.
Nota penjualan, surat, dan DO.
Ada pun motif yaitu untuk mencari keuntungan pribadi.
Bulog mendistribusikan beras impor premium dengan harga standar pemerintah sebesar Rp8.300 per kilogram melalui operasi pasar.
Namun hal ini justru menjadi celah yang dimanfaatkan para tersangka untuk meraup keuntungan sebesar-besarnya.
Sehingga saya menemukan pelanggaran-pelanggaran itu.
Beras dari Bulog mereka beli 8.300, langsung diganti bajunya.
Dia jual dengan pasar premium.
Ya rata-rata 12.000.
Ya masyarakat akan bisa membelinya harganya 12.000.
Berarti negara ini berusaha memenuhi kebutuhan masyarakatnya.
Tapi ada oknum yang memanfaatkan.
Polisi terus mendalami kasus dugaan penyelewengan yang kini statusnya masih dalam tahap penyidikan.
Sejumlah barang bukti berupa beras yang berhasil diamankan sebagian akan disimpan untuk digunakan sebagai barang bukti dalam persidangan.
Sementara sisanya akan kembali didistribusikan kepada masyarakat sebagai upaya menstabilkan harga beras di pasaran.
Sufiani Tanjung, Daud Thompson, Serang, Banten.